Meski Kementerian Arab Saudi telah membuka kuota ibadah umroh.
Ibadah umroh bagi calon jemaah Indonesia terasa berat.
Pasalnya, salah satu syarat umroh yang dikeluarkan oleh pihak Arab Saudi adalah.
Telah divaksinasi dengan vaksin yang disertifikasi oleh WHO.
Dalam rapat kerjasama bersama Komisi 8 DPR Kamis kemarin,
Menteri Agama Yakut Khalil Komas menyebut.
Vaksin Sinovac belum masuk dalam daftar vaksin yang sudah disertifikasi oleh WHO.
Pria yang disapa Gus Yakut ini mencium adanya perang dagang atas kebijakan ini.
Namun dirinya tidak ingin mempermasalahkan karena bukan ranah kerjanya.
Dilansir dari detik.com, ada 3 vaksin yang sudah mendapat sertifikasi WHO.
Selain persoalan sertifikasi vaksin, Indonesia pun belum masuk daftar kuota umroh.
yang disediakan pemerintah Arab Saudi.
Hingga saat ini Indonesia melalui Kementerian.
Agama dan Kementerian Luar Negeri masih terus melakukan langkah diplomasi.
Untuk ketersediaan kuota umroh dan ibadah haji.